Mendingan lu pulang deh.
Oma lu khawatir banget sama lu.
Dan oma lo tuh feelingnya kuat banget kalau lo mau balas dendam.
Ini bukan urusan kalian.
Ya bukan kayak gitu, Lex.
Alex nggak ada di rumah.
Di kamarnya pun dia nggak ada.
Oma udah cari ke mana-mana, Boy.
sepertinya dia gak ada
Sepertinya Alec pergi keluar untuk cari orang yang mukulin dia.
Oma lihat kalau dia tuh masih dendam, Boy.

Mama tenang dulu ya.
Kalau sampai dia dipukulin lagi sama mereka gimana?
Emangnya sejak kapan Alex nggak ada di rumah?
Baru aja sih, tadi dia pamit oma.
Mau pergi ke rumah temennya.
Oma gak kasih.
Jangan-jangan dia tetap pergi tapi.
Tapi ke rumah temennya siapa?

Kira-kira siapa Oma nggak tahu, sayang.
Oma pokoknya gak usah khawatir ya.
Nanti Boy akan cari tahu di mana Alex sekarang.
Insya Allah Boy akan jaga Alex buat.

Terima kasih Boy sudah bantu Oma. Tolong ya nak ya.
Nanti kalau misalnya Boy udah ketemu sama Alex.
Nanti Boy kabarin ke Oma ya.
Alex kan habis digebukin sama orang.
Dan omanya Alex tuh khawatir banget.
Alex digebukin.
digebukin sama siapa
Itu juga, Kal.
Gue gak tau digebukin sama siapa.
Udah kalau gitu cabut ya.
Gue gak bisa ikut lo berdua.
Soalnya gue udah bikin janji sama Bebek Melmel.
Ya udahlah, susah lu udah punya.
Mas sudah bisa jalan tanpa tongkat sekarang.

Wah, Bu Adriana cantik banget pakai kerudung.
Makasih banyak ya.
Sayang.
Kayaknya kerudung kamu jatuh.
Terus dirapin.
Dulu di kamar.
Itu tuh yang namanya beragama.
Kalau mau berhijab sekalian aja.
Itu tuh yang biasanya Ria.
Itu namanya udah gibah.
Padahal kalian pada puasa.
Pada puasa kan semua?
pada puasa kan semua
kita udah berhijab
kita udah berhijab
kita udah berhijab
kita udah berhijab
Cari ke mana lagi, Boy?
Gimana kalau kita ke base campnya Black Cobra?
Pastinya kan Alex tuh kalau misalnya mau nyari orang yang udah gebukin.

Dia pasti gak bakalan pergi sendiri.
Pasti bakalan ngajakin temen-temennya.

Ya udah.
ya udah langsung ke base cam

ya udah langsung ke base cam
Pikir.
lo mimpin baru
Lu percaya sama dia?
Dia bisa jalan Black Cobra dengan layak, ha?
Dia terlalu cemen jadi pemimpin.
Lo semua harus tahu itu.
Lo gak usah khawatir.
Black Cobra udah punya.
Leader yang baru.
Yang jelas itu bukan lo.
Lo semua harus tahu.
Lu semua udah nginjak harga diri gue.
Lu semua bikin gue malu.
Lo jangan berpikir gue pergi gitu aja.
Gue akan habisin lo semua satu persatu.
Yang udah keroyokin gue di sini.
Termasuk lu juga.
Jadi yang udah ngegebukin Alex.
Itu anak Black Cobra sendiri.
Gue sih gak heran ya kal ya.
Kalau misalnya lu bersekutu sama penjahat.
Pasti lama-kelamaan lu bakalan ditikam sama temen lu sendiri.
Ya kalau menurut gue sih itu wajar.
Lo udah dipecundangin.
Gue pikir songong lu udah berkurang.
Ternyata lu tambah bikin gue muak.
Lu minta dihajar lagi?
Lo pikir gue takut sama lo?
Lawan gue lu semua.
Ngapain lo berdua di sini?
Ini urusan gue sama mereka.
Udah mendingan lo diem aja di sini ya.
Kalian semua lupa ya?
Ini bulan apa?
Emangnya kalian semua gak puasa apa?
Sampai mau berantem segala.
Udah, gak usah banyak ngomong.
Lu pergi, gue habisin mereka semuanya.
Kalian ingat ya.
Kita sebagai umat Islam.
Harus ingat dengan bulan puasa.
Ya udahlah, gak usah berantem kayak gini.
Apalagi ditambah sama si Alex.
Gue belum bisa pastiin.
Gue akan cari lo semua.
Gue makan semua satu.
Gue nya Alex.
nah udah t credit
Gak apa-apa.
Mendingan lu pulang deh.
mereka waktu dalam tendang

Ya bukan kayak gitu, Lex. Lu juga harus mikirin oma lu lah.
Lu berdua minggir.
Buka jalan gue.
Gue akan pergi, Boy.
Tapi bukan karena lo nyuruh gue.
Ya, semoga aja Alex pulang ke rumah ya.
Halo. Lu gak puasa ya nih? Naik motor semangat banget.
Jangan mentang-mentang puasa.